Lihat nih pemirsa nih kerjaannya Daniar. Ini kita udah lama nggak nyapa pemirsa Trans TV. Bukannya menyapa.
Dulu gitu loh, bilang selamat pagi, apa kabar, malah makan. Aduh. Ini juga nih racunnya nih ngasih sama. Oh iya. Soalnya ini kan janjiku membawakan.
Ini. Iya, dan finally. Simply banana ya. Wow. Rasanya manis banget lah. Saya nggak mau ah. Saya juga nggak mau. Gitu. Tadinya saya nggak mau karena saya pikir loh kan kita.
Lagi diet ya, menjaga berat tubuh yang ideal. Kenapa kita dikasih cake banana? Padahal Mbak Ugus
Kan di sini janji mau share soal diet. Iya, justru itu ada secret banana ini.
Tanpa gula, tanpa garam, tanpa telur, tanpa tepung. Mana enak kue nggak ada gulanya. Eh, awas ya kalau minta banyak ya. Coba.
Dicobain, enak nggak, Dan? Mancing, mancing, kode, kode, kode. Potong ya. Coba disuapin loh. Oh my God. Wow, ini enak banget, sumpah.
Pemirsa, ini enak sekali. Serius, ini pasti enak banget. Serius. Yang di rumah pasti sudah mulai ya. Tunggu sebentar ya, pemirsa, Sebentar ya. Saya mau coba dulu nih.
Ini Beneran enak nggak nih banana cake tapi nggak pakai gula? Oke, jadi kalau misalnya dilihat di sini ya, layer-layer.
Nanti kita bahas ya bukunya Dewi Hughes. Makan dulu, makan dulu. Ini rahasia buat pemirsa.
Supaya turun berat badan.
Tapi tidak merasa lapar. Kan saya ingat Prabu suka banget minum kopi di pagi hari. Ini temannya kopi.
Dan banana Wah, dibikinin kopi ya. Keren. Eh, kopinya tapi nggak boleh pakai gula dong ya. Oh, iya. Black No sugar. Enak? Enak kan? Wow, ini namanya bebas dari
Rasa takut gemuk. Oh iya, dan bisa makan satu loyang cake. Kapan lagi? Serius, serius. Kapan lagi bisa makan satu loyang? Wow.
Itu dia. Eh, kita sapa dulu dong. Belum tadi kita belum good morning. Good morning. Pemirsa, apa kabar? Sudah turun belum berat badannya?
Ya, kok itu dulu sih yang ditanya. Karena sudah berapa lama kita meninggalkan Anda, apalagi untuk Anda yang setia.
Menyaksikan Trans TV. Betul. Jadi setelah sekian lama ya kita tidak menyapa Anda. Hari ini hari bersejarah ya.
Kita kembali lagi ke Trans TV dan juga menemani pemirsa di pagi hari dengan acara Good Morning. Betul, selain nanti
Kita akan bahas diet kenyang ala Huges. Kami punya tiga informasi.
Lainnya kita simak dulu ya. Nah, nanti pemirsa kita juga akan membahas mengenai kasus mega proyek.
KTP elektronik yang terus bergulir, kami ajak Anda melihat lebih dekat bagaimana sebetulnya sejarah.
KTP dari masa ke masa KTP-nya Huges kayak gimana ya? Udah seumur hidup belum? Seumur hidup belum? Seumur hidup. Oh, udah ya. Kirain masih.
Dapatnya blanko gitu. Nah, ada pula informasi lain yang kami sajikan, petani dan nelayan.
Memang punya peran yang penting bagi kehidupan kita. Dan hal itu kembali ditegaskan Presiden.
Jokowi ketika menghadiri ajang 5 tahunan yang mempertemukan para petani dan nelayan di
Seluruh Indonesia, tepatnya di kota Banda Aceh. Ini ada berita keren nih pemirsa selanjutnya. Coba dengarkan dulu lagunya.
Remaja asal Indonesia ini yang suaranya suara emas ini namanya.
Lyodra. Ia berhasil menjuarai Festival Sanremo Junior 2017 di Italia.
Saya yang makan, kamu yang baca beritanya. Kenapa sih nggak bisa gitu dong? Biar saya bernostalgia. Oh, boleh, boleh, boleh. Oh gitu, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh, boleh, boleh, boleh. Silakan, silakan Mbak Uges, silakan Mbak Uges. Bener nih, serius nih. Iya, boleh. Serius, serius, serius, serius. Ada dua.
Pertanyaan sensitif yang katanya paling dihindari oleh perempuan, yaitu umur dan berat badan. Benar.
Nggak, Daniel? Iya sih, bener kan ya, karena stigma-stigma badannya harus langsing, usianya.
Juga harus muda. Nggak boleh keriput. Aduh, itu dia sebabnya banyak perempuan yang rela diet mati-matian untuk
Mencapai berat tubuh ideal. Tidak heran juga ya, ada yang sampai rela menahan lapar atau mencoba.
Berbagai metode diet untuk mencapai berat badan ideal. Nah, Dewi Hughes yang sudah hadir di sini.
Punya metode diet yang tidak biasa. Ya, gitu. Iya, nanti saya Dewi Hughes gitu. Ada yang tidak biasa. Contohnya ini ya, kita.
Bisa makan enak kan? Iya. Kita lihat dulu liputannya seperti apa. Inilah sosok Huges yang dulu. Wanita
Bernama Desak Madahu.
Hugasia Dewi atau akrab disapa Dewi Hugas ini telah berhasil mengubah pola hidupnya menjadi lebih
Sehat dengan program diet yang dikenal dengan metode diet kenyang. Fokus program diet ini.
Terletak pada penanaman sugesti kepada diri sendiri melalui hipnoterapi. Selain itu, jumlah
Makanan yang dikonsumsi juga tidak dibatasi selama makanan tersebut adalah makanan alami.
Atau real food. Selama hampir satu tahun terakhir, Hughes gencar memperkenalkan metode program dietnya.
Melalui jejaring sosial dan kelas khusus. Dalam buku yang belum lama ini diluncurkan, Hughes juga
Semua dan memang yoyo akhirnya gitu, karena mungkin niatnya ya yang kurang kuat. Hughes memastikan bahwa
Sugesti positif akan menjadi instrumen yang sangat penting dalam keberhasilan diet.
Mau dietnya apa saja boleh.
Mau diet A, B, C, banyak sekali yang datang juga bilang,
Yang penting the mind, pikiran kita.
Semua yang ada di kepala kita itu terjadi sekarang.
Apa pun model dietnya, kita akan pasti balik lagi, yoyo lagi.
Karena mungkin seminggu pertama, wah excited, turun berat badan.
Begitu nyampe, kok aku bosen ya.
Kan baliknya ke sini lagi.
Ini bukan sekedar diet.
Ini tuh lebih ke spiritual journey gitu.
Lebih perjalanan spiritual.
Ngebersihin batin, ngebersihin pikiran tuh ngebersihin batin.
Kita nggak boleh berpikir negatif.
Misalnya mau mulai.
Oh, nggak bisa, saya mah diet tuh aduh udah deh, udah usaha selalu gagal.
Itu kan udah negative thinking.
Emosi nggak terkendali.
Nggak bisa ngelola emosi, itu juga bikin diet kacau.
Awali diet Anda dengan mengubah cara berpikir.
Terus mengedepankan berpikir positif yang otomatis akan mengubah tubuh menjadi lebih sehat.
Angga Putra, Jakarta.
Wah, sekarang banyak ya pesertanya ya.
Jadi banyak orang yang memang mau turun berat badan sebetulnya.
Banyak juga yang sembuh dari sakitnya.
Ada yang diabetes kemarin dia lepas insulin sekarang.
Dan luka basahnya sampai kering, sembuh hanya dengan makan makanan real food.
Jus dan sayur-sayuran seperti ini.
Terus dia ikut di workshop saya, dia bilang supaya pola pikir ini tertanam dengan rapi di kepala saya.
Ini yang nanti akan kita praktekkan ya di Good Morning.
oh iya ini kita harus bahas lebih lanjut ya
Ya, pasti.
Ngobrolnya pasti panjang banget, lebih baik sekarang kita jeda dulu aja.
Nanti udah ngobrol-ngobrol terus potong-potong coba. Mendingan kita break dulu ya pemirsa ya.
Anda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning.
Kembali lagi di Good Morning.
Di depan kita sudah ada bahan-bahan yang akan
Kita buat jadi salah satu menu diet kenyangnya Mbak Huges.
Kan diet kenyang itu namanya diet kenyang, makannya harus banyak.
Jadi sekali makan kan segini nih.
Kayaknya nggak kuat.
Gak kuat kan?
Ini memang agak-agak aneh nih, diet tapi harus kenyang gitu.
Banyak orang gitu.
Diet terus dikurang-kurangin, ditaker-taker.
Sebenarnya kita membutuhkan nutrisi yang banyak.
Jadi kayak ini banana.
Ini hampir satu.
Sirni.
Ini jangan salah ya, ini yang baru loh.
Kamu udah tiga plot.
Sudah slice, satu.
Bakal naik berat badannya.
Misalnya apa yang mau kita buat sekarang nih?
Ini sekalian juga ngasih tahu teman-teman bahwa diet kenyang nggak selalu ngejus.
Karena banyak orang, oh saya nggak mau ngejus, saya mau ngunyah.
Kalau ngunyah kan jadi kenyang.
Jadi sekarang saya buatkan, oh, di buku.
Di buku Diet.
Halaman Secret Garden yang kita bikin.
Halaman 41 ya.
Satu ya. Baca kitabnya.
Ada ceritanya dulu.
Ada satu apa ya cara, satu pernyataan setiap kita mau makan gitu.
Jadi yang kita butuhkan kol ukuran besar.
Kalau ukuran besar.
Sudah direbus, diambil lembarannya seperti ini.
Ini jadi kol ya, pemirsa.
Jadi nggak pakai tepung.
Tidak ada tepung.
Kolnya cuma dicelup 2 menit ya.
Jadi air panas, terus masukkan kolnya 2 menit, angkat.
Jadi dia masih real.
jadi ini menggantikan apa
Menggantikan kulit lumpia.
Jadi anti tepung kan.
Kemudian pakai apa tuh rasa di situ?
Ada Mangga, Indra. Ada
Nanti manisnya dari sini karena nggak pakai gula.
Ditambah lagi kalau di situ nggak ada nenas, saya tambahin nenas supaya tambah manis.
Terus kacang tanah disangrai ya, nggak digoreng.
Disangrai dengan tenang ya.
Disangrai api kecil.
Kemudian supaya asin dikasih tomat.
Tomat itu asin banget.
Jadi dia yang bikin gurih.
Saya suka sekali apa-apa dikasih jahe dan apa-apa dikasih bawang putih.
Itu bawang langsung dimakan gitu aja.
Iya, bau mentah semua.
Dia mukanya mulai gitu lagi. Gitu.
Awas ya kalau makan banyak ya.
Terus sudah itu dikasih jeruk seperti biasa pakai kulitnya.
Dan makanan ini harus dimakan langsung.
Dia harus fresh dimakannya.
Kalau kulitnya kelamaan kan dia udah hilang freshnya, jadi agak pahit.
jadi nggak pakai gula nggak pakai garam nggak pakai bumbu bumbu
Nggak ada gula. Sedang.
ya udah deh
ya tukang gaduh gaduh
Lupa ntar dikasih karet dua.
Musiknya belang-belang ya.
Nasi uduk dong.
Ini ada isinya.
Ada daun kemangi supaya wangi.
Saya suka sekali.
Tadi sudah masuk toge, daun kemangi.
Terus kita ambil apa nih namanya selada.
Supaya ada warnanya kita kasih wortel. Wortel.
Terus dari itu kita gulung, simple banget.
Udangnya nggak dikasih.
Udangnya berapa banyak?
Dua boleh karena ini botol.
Seperti ini doang.
Ya, intinya membuat semua yang ada di dalamnya itu terbungkus dengan sempurna ya.
Nah, sekarang mau dimakan kita slice dulu kan? Jadi lumpia nih.
Lumpia atau sushi tanpa nasi.
Lumpia tanpa kulit lumpia dan tanpa tepung.
Udah jadi seperti ini.
Terus nggak ada cocolan?
Cocolannya biasanya nih kalau makan.
Saya pun sudah punya.
Banyak.
Udah nyimpen duluan.
Ini kayaknya berbahaya dong presenter.
Sesuai dengan janji kalau Huges datang ke sini harus makan, harus masak gitu kan ya.
Dan kali ini saya nggak mau kecolongan lagi, saya bawa blender sendiri. Oke.
Apalagi yang masuk?
Masukin semua bahan.
Ini mau buat sausnya ya?
Iya, kita buat sausnya.
Jadi pakai nanas.
Kacangnya.
Kacangnya masukin semua.
Wah, jadinya kayak apa tuh ya?
misalnya di rumah deg degan lagi
Ugas dikit-dikit guys, masuknya dikit-dikit gitu.
Ada satu lagi tersedia.
Ampun, ini saus.
Pakai nanas pula. Bismillahirrahmanirrahim. Ini namanya blender bagus.
Jadi mau diet kenyang harus sedia blender di rumah ya untuk mencampur semua.
Harus berani investasi.
Jadi makanan yang kita makan, nah sukanya bumbunya hancur banget atau suka yang enggak.
Kasar lah ya.
Agak kasar dikit.
Ini kita bikin yang kasar.
Wah, tapi kamu tidak pernah mengasari hatiku kan?
Nah, ini kita pakai buat tempat sausnya.
Lihat sausnya seperti
tidak ada kasar
masaknya seperti saus gaduh gaduh
Karena kacang, tapi ini tanpa gula. Jadi Aroma.
Enak sekali.
Aromanya sekali. Rujak ya?
Bumbu rujak, bumbu rujak.
Sekarang time to dip.
Kita dipping ya.
Oh, sebelum makan gimana?
Anyway, katanya ada ritual dulu sebelum makan.
Jadi cerita hipnotik tuh kalau di buku kayak gini.
Di sini ada cerita hipnotiknya.
Ini sebenarnya buat ngeganti mindset.
Jadi kemudian di sini ada kata-kata hipnotik yang harus dibaca sebelum.
Saya mensyukuri secret garden saya dengan makan real food.
iya kenapa sih harus ada
ada seperti itu
Ada.
jadi kan kamu penghargaan
jadi kalau makan
Saya sebut dulu.
Udah mau makan ini.
Ya, Udah colek udah sedikit loh.
Sudahlah Prabu, makan.
Dia suka itu ya.
Suka pura-pura ya.
Apa rasanya? Ini.
Ini kan semuanya crunchy.
Aja diminta kamera. Iya dong. Saya masa nggak disorot sorot lagi.
dua banget ya
oh ini dia
oh ini dia
Nah, ini apa ya?
Menggambarkan itu seperti apa ya?
Persis kayak bumbu gado-gado tapi lebih fresh.
Ya, bumbu gado-gado dengan jeruk.
Tipis. Ya kan?
Makanya namanya diet kenyang.
Lagi, ini habisin habisin semuanya.
Kita tidak akan
karena tidak akan lembut
Tidak ada pakai gula, tidak ada garam, nggak ada minyak.
Dan kita sambil ngobrol sama teman, sekarang kita punya makanan baru.
Dan yang saya ceritakan di dalam Secret Garden ini adalah it's not just about diet.
Maksudnya gimana caranya kita untuk bisa merubah mindset.
Itu mindsetnya harus berubah.
Ya.

jangan lupa subcribe
sobat k lake
Yang tadi Anda sudah lihat di segmen sebelumnya.
Dengan makan sayur.
Apakah nutrisi kita terpenuhi, Mbak Huges?
Oke, boleh dulu.
Karena begini, pada dasarnya manusia kan butuh ini semua.
Karbohidrat begitu ya.
Berapa banyak karbohidrat yang kita butuhkan sehari aja?
Bagus bagus sudah mengangguk nih.
Karena saya mulai berpikir apa bisa gitu ya.
Protein aja kita butuh 1/6 gram per kilogram berat badan.
Selanjutnya juga ada lemak.
Yang sangat dibutuhkan untuk tubuh kita.
Begitu pada saat kedinginan.
Dan juga tentunya ada vitamin.
Vitamin aja ada 7, Mbak Huges.
Yang harus masuk ke dalam tubuh kita.
Plus juga serat.
Apa mungkin dengan mengonsumsi diet Hughes itu
Kita bisa mendapat itu semua.
Kayaknya ini semua ada di Secret Garden deh.
Iya, betul ya.
Ya, dengan makanan yang sesehat itu.
Orang suka berpikirnya kebalik.
Dipikir ini dengan mie ayam bisa ketemu.
Oke, padahal itu salah total.
Iya, atau dengan nasi uduk.
Di pagi hari dengan telur dan santan di nasi.
Itu berpikir ini terpenuhi.
Padahal karbohidrat itu ada di sayuran dan di buah-buahan.
Kita suka berpikir karbohidrat itu harus nasi.
Lemaknya ada di kacang.
Kacang tuh punya lemak yang bagus.
Vitaminnya pasti otomatis di sayur-sayurannya tadi.
artinya udah jelas dong ya
Itu sudah jelas.
Sekarang saya tanya balik.
Apakah kita makan sudah benar?
Sesuai nggak dengan
Nah, ini kita punya juga informasinya.
Apakah pilihan makanan yang Anda pilih itu sudah tepat?
Karena kami punya informasi yang pertama nih, Mbak Uges.
Buah-buahan tuh di sebelah sana.
Ada jeruk, sirsak, apel, tomat, pepaya. Sekali ya,
Itu ada di diet Hugesnya juga ya.
Itu ada semua di buku Diet Kenyang.
Karena itu adalah real food.
Itu makanan beneran ya.
Real food yang kedua adalah.
Ada kacang panjang, buncis, toge, brokoli, wortel, bayam, dan juga kangkung.
Semua ada di Secret Garden.
Ini yang selalu jadi camilan andalannya Mbak Huges.
Dan juga serelia ya.
Kayak oatmeal dan lain sebagainya.
Tapi kadang-kadang kita juga suka lupa nih.
Sebetulnya fungsi serat untuk tubuh itu apa aja?
Kan. Ini yang harus juga kita kasih tahu ke pemirsa nih.
Ada banyak loh, Prap.
Ada 6 fungsinya loh.
Canggih bener ya Daniar.
Itu nomor 4, lihat, yang memberikan rasa kenyang.
Makanya namanya diet kenyang.
Tadi Daniel baru makan dua aja udah kenyang banget.
Di dalamnya ya, padahal tuh seolah-olah kita ngemil ternyata.
Ya itulah yang sangat dibutuhkan oleh tubuh kita.
Dan kalau misalnya Anda tidak mengonsumsi serat dengan baik,
Tentu ada banyak penyakitnya seperti wasir, serangan jantung hingga diabetes.
Kita kembali lagi deh, Mbak Huga.
Saya happy kamu memberikan pertanyaan itu.
Jadi saya nggak perlu jelasin panjang lebar kan.
Harus seperti itu, Pra.
Pada intinya ya.
Diem aja kayaknya kenyang.
Ini langsung.
Saya lagi merubah mindset dari.
Oh, ternyata salah ya cara makan saya selama ini gitu.
Kita kan mikirnya karbohidrat ya tadi yang Gus bilang.
Protein tuh harus daging dan macam-macamnya.
Padahal kacang-kacangan kan protein.
Tapi gini, boleh nggak ini kan kita jadikan sebagai makanan sehari-hari.
iya kalau ke restoran
Saya suka banget ke restoran.
Restoran apa senengnya?
Tapi tanpa karbohidrat yang berat.
Ya kan, karena karbohidratnya steak.
Misalnya ada kentang.
Ya kan, meskipun kentangnya real.
Tapi oke lah, kita makan dagingnya.
Makan dagingnya dua.
Jadi
oh lebih banyak
Protein yang dibanyakin.
Biasanya ada buncis segala macam.
Atau bawa sayur dari rumah.
Beli ke supermarket dulu sayur.
Kalau saya gitu mau makan steak tuh saya beli sayur dulu.
Saya bawa ke tempat steak.
Saya pesan steaknya dua.
Sambil sayurnya banyak.
So you don't feel guilty ketika keluar.
kan sudah ngasih
Tadi protein dapat.
Serat juga dapat.
Jadi dia kerjanya bagus.
Nah, kalau misalnya ternyata gini.
iya lagi cerah
Kasih waktu untuk Prabu lebih banyak.
Eh, tiba-tiba pengen mie ayam.
Nah, itu gimana tuh?
sesekali bisa ya
Tapi lama-lama badan kita akan nolak.
Kayak saya udah nolak nasi, udah nolak mie ayam.
Saya belum pernah ngalamin soalnya.
Iya, Karena kan adanya di mindset kita kan.
Jadi pada intinya Mas Tete sekarang diubah.
Bagaimana mengkonsumsi makanan yang sehat.
Yang real food pada intinya ya.
Tanpa garam, tanpa gula, tanpa tambahan bumbu apa pun.
Oke, dan ini sekarang sudah disuruh break lagi.
Anda jangan ke mana-mana.
Kami masih akan terus membahas mengenai pentingnya makan real food.
Tetap bersama kami.
Oke, kita sekarang masuk ke One Minute Tips.
Ini ada Sawi. Sawi.
Saya mau tahu dulu Mbak Huges, potong sawi itu gimana sih? Biasanya?
Jadi begini ya, saya mau jujur ya.
Saya ini bukan tukang masak.
Dari kecil nggak pernah masuk dapur.
Semenjak diet aja saya masuk dapur.
Jadi kalau ditanya ini caranya motongnya gimana?
Saya akan potong biasa, masukkan ke juicer.
Selalu singkat ya.
Mulai jago tentang meracik makanan yang sehat.
Ini coba kita lihat. Oke.
Nah, jadi ini.
Biasanya kan kita potong kadang-kadang dikupas dulu satu persatu.
Satu daunnya, tapi ternyata tidak.
Dibelah dua saja dulu.
Kemudian dipotong ujungnya.
Langsung diiris-iris sampai ke depan.
Itu cacingnya ikut dong, nggak dicuci dulu.
Atau setelah ini baru kita masukkan direndam lagi.
Karena kan sudah mulai.
Mungkin ntar vitaminnya hilang. Aduh.
aduh susah deh ya dengan mbak hugas
Tapi kan direndam aja.
Dibersihkan kan ya.
Balapan ya, balapan.
Ya, ini.
Satu, dua, tiga.
Kamu yang salah.
Oh, potongnya ujungnya dulu.
Dulu kan. Kemudian yang
Potongnya dua.
Oh, potong dua dulu.
Terus baru dipotong gini.
Ya, August yang menang.
Daniar.
Saya pakai adegan salah dulu. Tapi.
Ini harusnya yang jelek-jelek dibuang dulu.
Ini bagian atasnya.
Tuh kan kalau Sama jagonya real food gitu deh. Dan perjalanan.
Di dalamnya ada cacingnya.
Jadi sebenarnya harus kalau saya diklet dulu satu-satu.
Salah.
Jadi intinya adalah sekarang bahwa makanan real food itu bisa dimakan enak.
Tapi yang paling penting tadi ya tentang mindset itu ya.
Ini makanan enak, tapi kita I don't like it.
Ya, sekarang kita hipnoterapi diri kita.

jadi kita bisa menggunakan makanan real food
We need it untuk badan kita.
Terima kasih Uge sudah berbagi.
Kasih sudah diundang dua kali ke sini.
Sudah membagikan makanan.
Enak pagi hari.
Nah, tadi Anda juga sempat mendengar ya selama Good Morning berlangsung ada lagu yang enak-enak.
Menemani Good Morning hari ini datang dari grup Niji.
Nah, ada informasi juga soal grup.
ini lagu yang menarik
ini lagu yang menarik
ini lagu yang menarik
ini lagu yang menarik
ini lagu yang menarik
ini lagu yang menarik
ini lagu yang menarik

Saya Prabu Revolusi undur diri.
Saya Daniar Ahri juga undur diri.
Ketemu lagi besok ya.